Ya, kita akan gali bagaimana media membaca dan juga mengawal polemik politik yang terjadi dalam lingkaran PDI Perjuangan.
Terutama kalau bicara mengenai konteks Pilpres 2024 mendatang.
Saya sudah ditemani oleh dua narasumber pada malam hari di CNN Indonesia Newscast.
Ada Revolusi Riza Zulverdi, Wapemred CNN Indonesia, dan juga Elvan Dhani Sutrisno, Wapemred Detik.com.
Selamat malam Mas Revo, sehat?
Selamat malam, Fani. Alhamdulillah sehat.
Baik, kalau Mas Elvan gimana, sehat?
Alhamdulillah sehat, Van.
Oke, sudah siap ya untuk membahas isu yang cukup panas ya pekan ini yang terkait antara Ganjar dan juga Puan.
Tapi saya mau ke Mas Revo dulu kalau melihat isu ketidak akraban antara Ganjar dan juga Puan ini kan sebenarnya bukan kali pertama muncul ya.
Tapi bagaimana media memandang isu ini ketika sudah menjadi konsumsi publik?
Ini masih cukup panjang lah gitu, masih cukup lama ya, relatif sebenarnya masih relatif panjang.
Ada sebagian sudah mengatakan sudah dekat.
Tapi yang jelas ketika ada dua petinggi partai di partai yang sama kemudian berseteru dan kemudian itu tertangkap oleh media dan muncul di permukaan.
Ini menjadi pertanyaan dari banyak pihak.
Kenapa kok antara Gubernur Ganjar Pranowo dengan
Ibu Puan Maharani gitu ya, sebagai ketua DPR, kemudian sampai beradu pantun gitu ya.
Dan kemudian adu pantunnya itu juga diikuti oleh beberapa petinggi partai yang lain.
Tentunya kemudian kan kita tidak bisa mengelakkan dari kontestasi di dua ribu.
Karena memang 2024 ini kan tahun yang menarik.
Nanti pemilu depan itu kita akan mengalami pergantian kepemimpinan nasional.
Setelah dua periode dari.
Presiden Jokowi berakhir.
Nah, cuman kalau kita melihat begini juga.
Ini sekarang masih tahun 2020.
Pandemi juga masih berlangsung.
Kemudian hiruk pikuk di politik muncul, kita semua.
Kita juga melihat ada hiruk pikuk di tempat lain ya.
Di KPK, pandemi dan sebagainya.
Alangkah kita melihatnya kita masih menghadapi persoalan yang cukup cukup rumit gitu.
Untuk publik kita, untuk bangsa kita.
Ekonomi belum juga cukup membaik.
Kita kemudian dipertontonkan hal-hal begini.
Ada baiknya kan semua unsur ini kita bahu membahu gitu ya.
Urusan politik nantilah.
Kalau misalkan kita melihat 2014 misalnya.
Presiden Jokowi saat itu juga baru muncul di tahun akhir 2000.
Dan bahkan namanya.
Artinya jalan masih panjang.
Tapi mungkin perhitungan politik jadi berbeda ya.
Mungkin semua sudah mulai berancang ancang.
Semua ingin ada di orbit.
Di orbit kontestasi dan mempersiapkan jalan untuk ke depan.
Tapi kan kita semua berharap bahwa semua dilakukan dalam koridor yang elok dan tetap dalam tertib berdemokrasi kan.
Ya, Van ya. Kita ingin melihatnya.
Kalau Mas Elvan sendiri setuju dengan pandangan Mas Revo barusan?
Kalau misalnya konflik antara kedua sosok ini juga sebagai bentuk ancang-ancang jelang Pilpres 2024.
Memang terlalu dini sebetulnya untuk bicara tentang Pilpres 2024.
Tapi bukankah sudah begitu tradisi politik di kita?
Jadi kalau pemilunya sekarang ya kan 2014 kemarin, 2015, 16 puasa 2 tahun.
Habis itu udah pukul-pukulan lagi.
Politik udah fight lagi, udah bertarung lagi.
Apalagi Fani, 2024 nanti itu kan sebetulnya kayak tanpa incumbent kan.
Jadi semuanya kemudian bertarung.
Nah, bahwa kemudian ini Ganjar Pranowo lah ya, taruhlah dianggap offside ya.
Kemudian disemprit segala macam.
Kemudian dianggap terlalu genit secara politik gitulah ya.
Sebetulnya Ganjar itu nggak akan disemprit.
Kalau dia bukan petugas partai.
Jangan lupa hari ini tadi sore Bu Megawati dalam pidato politiknya menyampaikan bahwa.
Kalau tidak mau jadi petugas partai, out.
Ini kan walaupun kemarin sudah ditemuin sama Ganjar, tapi Megawati kan politisi juga.
Sebagai jangan lupa Puan Maharani adalah putra mahkotanya.
Yang at all cost mungkin akan diusung di 2024.
Bahwa kemudian elektabilitasnya sekarang masih 0, bahkan belum Nasakom ya, masih 0, nih.
Tentu jangan sampai ada yang mengganggu perjalanannya menuju ke sana gitu loh.
Kemudian kenapa Ganjar kok buru buru sekali?
Sebenarnya Ganjar itu hanya belajar dari pendahulunya.
Bersama-sama kepala daerah.
Bedanya adalah Jokowi adalah berangkat dari Solo ke Jakarta dulu.
Baru masuk ke istana.
Jadi Jokowi sudah mampir ke Jakarta dulu.
Ganjar masih Jawa Tengah.
Dan jangan lupa Jokowi punya isu besar namanya SMK, Fani.
Nah, Ganjar punya apa?
Kalau Ganjar mau mengikuti sosok Jokowi, maka dia harus menciptakan itu.
Sekarang dia terlalu offset di medsos.
Karena memang itu memang sangat aktif sih.
Walaupun istilahnya dia ngomong sudah aktif.
Dari sejak di DPR gitu.
Tapi kita sebagai orang yang mengamati pergerakan politik.
Tahulah akan ke mana.
Apalagi sekarang ini kalau dari sumber sumber di PDIP.
Banyak yang bicara ini buzzer sudah siap.
Sebetulnya bukan cuma Ganjar yang akan ke sana kan.
Kalau dari survei kepala daerah.
Ada Gubernur DKI Anies Baswedan.
Ada Gubernur Jawa Barat, Ridwan Kamil, dan lain-lain.
Ya Ridwan Kamil dan lain-lain.
Sebenarnya dari tiga kepala daerah ini.
Sebenarnya Ganjar itu paling diuntungkan harusnya.
Karena dia punya partai.
Nah, masalahnya kalau dia kemudian.
Ada anget-anget di awal kayak gini.
Apakah dia akan bisa tetap dicapreskan di belakang?
Nah, kalau itu secara peta politik.
Seperti itu tentunya.
Namun situasi sebenarnya untuk PDIP.
Mungkin PDIP memang sengaja melempar isu ini.
Nah, kan dengan apa kalau teori politik itu kan.
Kalau mau tenar maka senggolnya orang tenar gitu kan.
Jadi kalau Ganjarnya kemudian di viralkan.
Seperti di kartu merah gitu kan.
Maka PDI akan jadi perbincangan publik.
Orang lupa dari ada isu besar lain di dalam PDIP sebetulnya.
Kenapa kemudian Ganjar disemprit sangat keras?
Seperti tanpa perlindungan.
Di dalam ini ada sebuah politik.
dua kutub di dalam PDIP.
Antara dua putra mahkotanya Megawati.
Puan Maharani dengan Prananda Prabowo.
Nah, ini lebih seru lagi.
Perseteruan antara dua anak politiknya Megawati ini.
Yang membawa Ganjar kemudian bernasib seperti ini.
Kalau kita belum bicara tentang kepentingan masyarakat yang lebih luas ya.
Hiruk pikuk politik ini mau tidak mau akan mulai mewarnai kita tahun-tahun ini.
Bagaimanapun karena 2024 begitu menarik, tidak ada calon.
Mungkin kalaupun ada incumbent.
Itu adalah incumbent calon.
Prabowo Subianto ya, incumbent yang belum pernah menang gitu kan.
Jadi mungkin beliau akan ke sana gitu kan.
Tapi kalau orang yang benar benar menjabatkan tidak ada yang akan bertarung.
Nah, tapi yang apa dari hiruk pikuk politik seperti itu.
Tentu akan diikuti.
Karena masyarakat berhak tahu situasi mau ke mana negara ini mau dibawa.
Siapa calon pemimpinnya itu masyarakat sah sah saja boleh tahu.
Tapi jangan lupa seperti tadi disampaikan Mas Revo.
Ya kan, kita punya PR yang sangat besar.
Bahkan COVID yang baru kemarin agak sedikit landai ya.
Belum turun, masih landai.
Ini sudah terjadi klaster-klaster baru di daerah setelah libur Lebaran. Meningkat lagi ya. Dan
Itu PR-PR yang sangat besar.
Dan jangan lupa, cukup besar juga di Jawa Tengah klasternya.
Jadi Pak Ganjar.
Kayaknya harus banyak ngerjain PR dulu nih.
Oke, saya akan kembali ke Mas Revo.
Tapi saya harus teruskan dulu dari Mas Elvan.
Karena tadi Mas Elvan mengatakan sesuatu yang menggelitik saya terkait dengan
Apa ya, putra mahkota melawan non putra mahkota.
Ini juga kita berarti bicara mengenai politik terah begitu.
Bagaimana ini dari media?
Apa yang perlu kita atau media perlu kritisi dari politik terah atau dinasti ini?
Kalau dari sisi Puan, apakah ini bisa menjadi faktor kekuatan tersendiri?
Dinasti politik dengan kepemimpinan nasional itu dua hal yang berbeda.
Jadi ketika dinasti politik itu dibangun.
Memang beberapa daerah misalnya itu juga membangun dinasti politik masing masing ya.
Raja-raja kecil di daerah.
Kemudian juga bahkan sekarang ini kalau kita lihat kan.
Memang dari presiden gitu kan ya.
Anaknya juga kan jadi kepala daerah di Solo.
Kemudian menantunya jadi kepala daerah di Medan.
Kemudian beliau menyatakan bahwa itu bukan politik.
karena itu memang merupakan salah satu politik
Mereka berusaha maju-maju sendiri.
Tentu itu sah sah saja menegaskan bahwa mereka maju dalam kontestasi.
Dipilih rakyat itu sah sah saja.
Tapi itu kan menunjukkan masyarakat akan tahu gitu bahwa ternyata ya bagaimanapun mau dipilih atau tidak yang namanya terah ya akan jadi terah.
Sebenarnya ada hal yang lebih penting daripada dinasti politik.
Baiklah kalau misalnya sekarang politik dinasti disangkal.
Ketika taruhlah Megawati mempersiapkan anaknya menjadi pemimpin PDIP misalnya.
Kemudian Demokrat seperti kita tahu sekarang ada di tangannya AHY gitu dan yang lain-lain gitu.
Tapi apa harus ditarik garis utama dari sebuah itu adalah kapabilitasnya.
Jadi kalau mau main politik dinasti, punya kapabilitas, punya kemampuan, is okay.
Tapi tetap aja pertanyaan publik adalah apakah masyarakat itu harus memilih orang itu aja.
Apakah tidak ada orang lain yang lebih baik dari mereka?
Apakah pemimpin bangsa ini harus lahir dari dinasti itu gitu.
Pada akhirnya nantinya masyarakat akan menjawab gitu di pemilihan umum.
Nyatanya pada saat pemilu pilpres yang lalu.
Nyatanya juga kan pemenangnya bukan dari dinasti politik kan.
Pemimpin yang datang dari apa, bahkan tidak punya partai politik.
Hanya sebagai petugas partai sekali saya sampaikan.
Jadi kita lihat nanti di 2024.
Saya kira masyarakat sudah sangat cerdas gitu.
Mereka pasti akan punya pertimbangan sendiri gitu.
Untuk apa memilih dinasti politik?
Mereka akan memilih pemimpin.
Yang terbaik gitu, Fani.
Kalau Mas Revo melihatnya seperti apa nih?
Soal adanya politik terah Soekarno atau katakanlah bisa seperti itu kita sebut ya.
Kalau kata pengamat ya.
Trah Soekarno, Trah Non Soekarno dalam Pilpres 2024 ini?
Dalam sistem politik yang matang memang akhirnya orang akan melihat kapabilitas ya.
Kapabilitas dia, kemampuan seseorang.
Apakah dia cukup mumpuni untuk memimpin, dipercaya untuk memimpin atau tidak.
Politik dinasti sebenarnya kan juga terjadi di beberapa negara negara dengan sistem demokrasi yang mapan juga.
Di Amerika bahkan kan ketika dulu ada George Bush gitu.
Kemudian kan ada anaknya juga menjadi presiden George W. Bush ya.
Jadi kan kalau kita melihat konvensi di sana partai pemilihan pencalonan dan semua.
Urut-urutannya itu jelas.
Itu yang kita harapkan juga ada di sini gitu.
Semua orang pada prinsipnya berhak untuk mengikuti.
Siapa pun berhak untuk maju.
Mau dia tukang becak, mau dia apa namanya punya gelar sarjana atau punya gelar profesor.
Mau dia anak siapa gitu ya.
Semua punya hak yang sama dalam namanya sistem politik.
Kemudian yang paling penting adalah bagaimana kemudian pencalonan itu bisa berjalan dengan baik.
Dan orang kemudian melihat apakah dia cukup cakap atau tidak untuk memimpin.
Nah, yang tadi dikatakan Mas Elvan kan.
Ketika kita melihat ada seorang pengusaha mebel gitu ya.
Orang biasa-biasa saja kemudian bisa menjadi presiden di negara ini.
Dan terpilih dua kali.
Bahkan ketika di apa namanya, ketika pemilu 2004 itu misalnya.
Ketika Ibu Mega juga bertarung melawan SBY.
Walaupun Bu Mega memegang apa ya, ada background sebagai putri.
Dari proklamator gitu.
Nyatanya juga kemudian SBY yang putra dari Pacitan, yang putra perwira biasa di TNI.
Itu bisa menjadi presiden.
Artinya memang sistem politik kita sudah makin ke sini makin dewasa.
Walaupun masih banyak kekurangan di sana sini tentang terkait dengan apa namanya fanatisme gitu ya.
Tapi setidak tidaknya kita melihat dalam beberapa perjalanan politik.
Pemilu kita sudah makin dewasa lah.
Dan kita berharap di 2024 ini juga dewasa.
Kalau publiknya dewasa, kita berharap partai politik juga semakin dewasa juga gitu dalam mencalonkan.
Artinya sekarang kan tiketnya dari partai politik ya.
Jadi ketika partai politik mencalonkan, kita berharap calonnya itu juga menjadi calon yang paling nomor satu lah.
Di antara pilihan-pilihan yang ada.
Oke, tapi kalau membaca iklim politik kemudian juga iklim media sosial terutama ya.
Melihat masyarakat sebagai calon.
Pemilih potensial ini seperti apa di Pilpres 2024?
Dan bagaimana media mengawal isu ini gitu?
Dan juga pemberitaannya.
Mas Revo dulu deh.
Ya, kita tahu bahwa sekarang ini kan dengan adanya media sosial.
Beberapa juga sudah menggunakan media sosial itu sebagai salah satu alat publikasi ya.
Termasuk tadi kita bahas itu Pak Ganjar misalnya.
Dan beberapa calon calon yang lain lah.
Hampir semua politisi sekarang punya akun dan sudah tercentang biru misalnya di Instagram.
Di Twitternya gitu kan.
Kemudian para politisi juga mulai masuk di hampir semua platform media sosial.
Tapi lagi-lagi, Van, media sosial ini kan rentan dalam bentuk apa ya?
Karena dia mungkin ada campaign, propaganda, dan sebagainya.
Nah, kita semua tentu berharap bahwa kita sebagai media arus utama ini yang menjadi rumah penjernih.
Artinya kita yang memberikan pembelajaran kepada publik.
Yang betul-betul sesuai dengan fakta.
Mana yang bukan hoax.
Dan artinya kita memberikan analisa analisa, menyampaikan opini opini dari orang orang yang memang punya kredibilitas.
Terkait dengan sistem politik dan pembelajaran politik kepada publik.
Jadi kita yang memang harus perlu mengawal.
Tidak hanya serta merta dalam terkait media sosial.
Ya kalau memang sekarang kita melihat media sosial ya calonnya berapa kan sudah mulai kelihatan ya.
Yang mulai elektabilitas dan popularitasnya sudah mulai muncul lah.
Dan ini yang sekarang sedang diperebutkan oleh banyak politisi supaya mereka ada di orbit tadi.
Tapi mereka harap bisa mengukur dan kemudian secara berharap setiap 3 bulan sekali gitu mereka akan kembali mengukur tuh elektabilitasnya.
Nah, itu mungkin yang sekarang sedang berlangsung.
Bukan mungkin ya.
Itu yang sekarang sedang berlangsung.
Para politisi ini sedang mengukur.
Orbitnya itu mempunyai berapa elektabilitasnya.
Sehingga mereka akan punya ancang ancang strategi gitu ya.
Termasuk strategi untuk menembak musuh-musuh politiknya gitu.
Itu terpetakan kan artinya persaingan itu sudah mulai berlangsung ya.
Artinya menembak, melemahkan elektabilitas lawan politik itu sudah dilakukan dari sekarang.
Masing-masing punya strateginya ya, Mas Revo.
Kalau dari Mas Elvan sendiri bagaimana?
Apakah media sosial itu
Kemudian tenar di media sosial itu berhubungan dengan elektabilitas.
Dalam diskusi saya dengan beberapa tokoh belakangan ini.
Karena isu politiknya cepat panas.
Jadi saya banyak diskusi cari info apa sih yang terjadi.
Apakah kemudian mereka yang banci di media sosial gitu.
Apa aja masuk medsos gitu kan.
Ngelap motor masuk medsos, apa masuk medsos gitu.
Apakah itu akan otomatis menambah elektabilitasnya?
Ternyata dari beberapa pakar yang diskusi dengan saya.
Medsos itu berdampak langsung terhadap.
Popularitas iya.
Jadi mereka yang bermain di medsos.
Popularitasnya akan naik signifikan.
Tapi apakah kemudian popularitas itu akan berubah menjadi elektabilitas?
Ternyata tidak jawabannya.
Karena ada kalanya di media sosial dia rame.
Banyak juga yang komen negatif.
Ada yang komen positif, ada yang komen negatif.
Dan itu rame kalau misalnya main di Twitter,
Bahkan di TikTok misalnya.
Ada yang bilang, ah itu pencitraan, ah itu pencitraan.
Artinya masyarakat sekarang sudah cerdas.
Jadi kalau tadi Fani tanyakan berhubungan dengan pemilih.
Kalau pemilihnya cerdas.
Maka jadilah calon pemimpin yang cerdas.
Karena orang cerdas mau dipimpin orang yang cerdas.
Jadi gunakan media sosial dengan cerdas.
Bagaimana fungsi media?
Media, kami harus memberikan informasi kepada masyarakat yang mencerdaskan.
Artinya jika itu yang mereka lakukan.
Yang mereka tampilkan di media sosial adalah kerja mereka.
Tentu kami akan muat.
Kami akan cek, kami akan wawancara, kami akan muat.
Tapi kalau kemudian yang kita
Yang mereka lakukan adalah pencitraan.
Ya kami tidak akan muat.
Jadi kalau karena kalau medsos ya.
Kalau misalnya, sorry, saya kan juga milenial ya kan.
Masih pakai medsos juga, ngecek sana, ngecek sini.
Rasa-rasanya kerja sama pencitraan, jangan-jangan kebanyakan pencitraannya, Van.
Nah itu, jadi tersantai aja.
Jadi sebetulnya kalau sekarang misalnya.
Ada yang sudah sangat tinggi medsosnya.
Itu juga kan kecepatan juga.
Mungkin ada yang masih landai-landai nyiapin.
Ada.
Pada akhirnya nanti, akhirnya adalah Pelan-pelan tapi.
Yang harus jadi perhatian kita adalah buzzer.
Karena mereka akan sangat kreatif.
Ini jangan-jangan sekarang dengerin diskusi kita nih.
Jadi mereka nanti konten mereka bukan lagi konten pencitraan.
Tapi konten yang kerja atau seolah olah kerja.
Karena bagaimanapun juga.

Itu benar-benar jadi hal baru.
Di mana media sosial itu berhasil mengembangkan isu.
Yang namanya SMK itu, Fani.
Jadi kemudian akhirnya besarlah seorang Jokowi.
yang bisa mengembangkan dua ribu dua puluh empat nanti ya tidaknya ya
Dari pengusaha mebel menjadi presiden.
Jadi efektif, tapi harus cerdas pakainya.
Berarti tugas kita ya.
Berarti untuk menyampaikan gitu sebagai media.
Menyampaikan informasi yang cerdas.
Supaya menciptakan pembaca dan juga warga yang cerdas.
Yang nantinya akan memilih presiden yang cerdas seperti itu ya.
Baik, Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Jangan beranjak dulu, kita masih akan lanjutkan dialog kita.
Di segmen berikut tentunya dengan topik bahasan yang berbeda.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.